Mau ingin belajar lagi lebih dalam masalah ilmu agama ke Pak Ustadz.
Tapi jangan di kerudung ya.
Eh, jangan. Kalau mau ditutup, ikat, ikat, ikat.
Ya udah, yang boleh jangan dibahas.
Nih pokoknya bungkus ini kangkungnya Pak ya.
Juga ada sundel bolong tahu harga kain kafan 20 juta.
Itu sundel bolong kerjanya di pasar baru.
Mau sundel bolong jadi-jadian kek.
Monster Bolang asli. Yang pasti anak-anak sekarang sudah tidak ada dan diculik.
Dan itu semua tanggung jawab Bu Ranti.
Gara-gara Bu Ranti.
Ah, Pak Rete, pokoknya ini mah bukan gara-gara saya.
Ini mas semua gara-gara si sundel bolong.
Matre eta tah.
Ini kita ada di mana?
Ini kayaknya di gudang deh.
Ini kita disekap pakai kain kapan.
udah tau siapa lu sebenarnya

Siapa lu sebenarnya? Hmm? Eh, Rafa.
Cepat bantu teman-teman. Ya, Bang Jack. Mas.
Rafa. Alhamdulillah kalian selamat. Rafa, tolong bukain, Ra.
Rafa, kok kamu bisa selamat sih? Ini semua berkat Bang Jack.
Udah nolongin aku dan dia udah nangkep hantu sundel bolong.
Ini dia biang keladinya nih.
Ini nih biang keroknya yang sudah bikin teror hantu sundel bolong di kampung ini.
Ini dia.
Ternyata rambut palsu.
Mas Slamet dan anak buahnya ini, Pak RT, yang menjadi dalang dari teror sundel bolong di kampung ini.
Iya, Pak RT.
Mas Slamet ini adalah dalang dari teror semua ini.
Ngerakeun sama.
Iya, Pak RT.
Apa sih alasannya?
Iya.
Iya.
Saya menawarkan barang-barang antik palsu koleksi saya ke warga kampung ini.
Tapi nggak ada satupun yang mau beli. Nah.
Biarpun saya sudah promosi sampai berbusa dan bibir saya hitam.
Tetap nggak ada yang tertarik.
Dan itu yang membuat saya kesal.
Saya jadi ingat pernah melihat anak-anak dan Bang Dakdikduk menumpukan kain kafan.
Itu memberi saya ide untuk membuat teror sundel bolong untuk menakut-nakuti warga.
Saya ingin warga jadi ketakutan.
Dan membeli kain kafan perawan yang harganya mahal.
Nah, satu-satunya cara kita harus nangkep sundel bolong itu.
Buat buktiin siapa yang ada di dalam sundel bolong.
Usaha saya hampir berhasil.
Kalau saja anak-anak tidak berniat menjebak Sundel Bolong.
Saya takut mereka berhasil.
Karena itu, saya terpaksa menangkap semua anak itu.
Tapi akhirnya ternyata saya ketahuan juga, Pak RT.
Ya iya atuh pasti ketahuan.
Di mana-mana yang jahat dan berbau busuk itu pasti nggak akan bisa ditutupin lama-lama.
Udahlah, itu mengerti aja.
Ih, bau atuh modol di kelas mah.
Ngomongin lagi ah.
Bang Jack, terima kasih sudah menguak teror selama ini.
Terima kasih banget.
Sama-sama, Pak RT.
Bang Jack, maafin Eli ya.
Ali udah curiga sama Bang Jack.
Ya, maafin Rafa juga ya, Bang Jack.
Ya, kita minta maaf ya, Bang Jack.
Iya Bang Jack, maafin kita ya.
Bang Jack maklumin kok.
Memang Bang Jack dulu punya masa lalu yang tidak baik.
Jadi wajar kalau seandainya warga berpikiran tidak baik kepada Bang Jack.
Jadi nggak enak sindirnya, Pak Rete. Iya.
Tapi Bang Jack, kalau boleh tahu,
Bang Jack ada urusan apa ya sampai pulang ke sini?
Kalau Bang Jack nggak mau jawab, nggak apa-apa kok, Bang.
Kamu tuh suka kepo deh.
Jelas aja tuh Bang Jack gak mau jawab kalau kamu kasih pertanyaannya kayak gitu.
Jangan kepo anak kecil teh.
Cukup mami aja yang kepo.
Gak boleh juga dong.
Nggak boleh, itu urusan pribadi.
Bang Jack sekarang itu sudah jadi orang baik.
Jadi urusannya apa?
Sama Pak Rete juga.
Ih, ayah ikut-ikutan kepo aja deh.
Iya Bu Ranti, sebenarnya saya sudah mau bertobat.
Dan kalau bisa saya mau ingin belajar lagi lebih dalam.
Masalah ilmu agama ke Pak Ustadz.
Tapi jangan di kerudung ya.
Kalau mau ditutup, ikat, ikat, ikat.
Ya udah, yang boleh jangan dibahas.
Nih pokoknya bungkus ini kangkungnya Pak ya.
Saya sih masih nggak nyangka ya.
Kenapa gitu sih Pak Selamet yang manis itu?
Tapi ternyata jahat.
Orang yang jahat, eh ternyata enggak.
Pusing saya ya, Bu, ya.
Iya, kenapa sih orang sampai begitu amat? Ih.
Bu Messi kok nggak tobat-tobat ya?
Kalau ngelihat yang ganteng-ganteng selalu genit-genit.
Gak bakalan genit-genit lagi kok.
Kalau ada cowok-cowok ganteng, awas genit-genit lagi ya.
Hai, Bu.
Jangan ngerjain orang deh.
Kamu tahu sih aku Bu Endang gimana sih?
Nyamar-nyamar kan jadi kaget.
Lagi belanja?
Kita harus hargai keputusan Bang Jack untuk bisa hijrah.
Saya mohon deh.
Lupakan masa lalu Bang Jack yang kelam.
Sekarang dia itu sudah mau hijrah.
Menjadi orang yang lebih baik untuk ke depannya.
Nggak boleh seperti itu, Bu.
Iya, Pak RT.
Eh, Bang Jack.
Lo beneran udah bener sekarang hidupnya?
Heeh.
Mang.
iya pak rt
Jangan galak gitu.
Orang baru insap terlalu dimakan.
Kok saya yang galak sih daripada kamu?
Saya udah tobat, ibu-ibu.
Selama ini mungkin meresahkan ibu-ibu semuanya.
Halo Pak Jack.
Mau belanja, Pak Jack?
Buat istri di rumah Pak Jack, silakan.
Harus begitu memang.
Pada seger.
Lebih baik terlambat bertobat daripada tidak sama sekali.
RT.